Semua bakal calon presiden saling uji kekuatan mengenai siapa bakal calon wakil presiden yang bisa menambah kekuatan suara.
Wali Kota Solo termasuk salah satu yang paling populer meskipun ia sendiri enggan maju sebagai bacawa pres dari tiga kandidat presiden yang ada.
Hasil lingkaran survei Indonesia Denny JA merilis nama Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka.
Menjadi bawapres paling potensial untuk berdampingan dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Kekuatan Gibran tidak hanya di kalangan generasi milenial.
Melainkan generasi Z yang sudah memiliki hak pilih juga mayoritas memilih Gibran.
Dengan kinerja selama ia menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dari data ini bisa kita ambil kesimpulan bahwa pertama, siapa pun wakil dari Pak Prabowo itu relatif beliau melampaui pasangan lainnya.
Baik wakilnya beliau Pak Prabowo ini Gibran, kemudian Erick Thohir, Airlangga Hartarto, maupun juga Muhaimin Iskandar.
Dia tetap melampaui pasangan Ganjar Sandi maupun juga
Sementara Wali Kota Solo, Gibran Rakabuming Raka menegaskan tidak akan maju kontestasi pemilihan presiden maupun pemilihan gubernur.
Gibran akan fokus mengurusi kota Solo.
Gibran menjelaskan sejauh ini usianya belum memenuhi syarat minimal ikut pencalonan presiden dan wakil presiden.
Sebab perkara uji materi tentang hal itu masih dalam proses di Mahkamah Agung.
Dan mengenai keputusannya menghapus postingan foto dengan Prabowo.
Di medsos, Gibran meminta semua pihak tidak meributkan hal itu.
Iya. Mas, katanya apa sempat hapus foto sama Prabowo ya, Mas, gitu?
Kenapa hapus foto sama Prabowo Mas Gigi, Pak?
Upload dengan Pak Ganjar.
Kenapa yang diributkan hanya satu orang?
Lembaga survei Fixpol Media Polling Indonesia menyebut.
Simulasi pasangan Prabowo Subianto dan pasangan Anies Baswedan bersaing ketat.
Dalam survei calon presiden di Jawa Barat.
Sementara simulasi pasangan Ganjar Pranowo konsisten di urutan ketiga.
Pada empat simulasi pilpres dengan memasangkan tiga kandidat itu dengan sejumlah nama.
Dua simulasi dimenangkan Anies dan dua simulasi lainnya dimenangkan Prabowo.
Tim Liputan, CNN Indonesia.